Penghuni rutan kelas 2B Purwodadi Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah ini ketakutan saat akan disuntik vaksin COVID-19 pada Kamis pagi.
Saking takutnya dengan jarum suntik, ia harus memegang erat tangan petugas rutan.
Setelah ditenangkan petugas, warga binaan bernama Arifin akhirnya berhasil divaksinasi.
Sebanyak 218 warga binaan mengikuti vaksinasi dosis pertama.
Warga binaan mengaku antusias mengikuti vaksinasi massal.
Tak mampu lagi berjalan karena usia yang telah renta, seorang nenek terpaksa digendong petugas kepolisian dari rumahnya menuju gerai vaksinasi Merdeka di kawasan Kebon Kosong, Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Meski semula ketakutan, namun lansia tersebut akhirnya berhasil mendapatkan suntikan vaksin COVID-19.
Pencarian warga yang masih enggan mendatangi gerai vaksinasi kembali dilakukan petugas dengan menyusuri setiap gang di permukiman padat Kebon Kosong. Sementara itu,
Prihatin dengan rendahnya capaian vaksin di Kabupaten Sampang, seorang anggota polisi di Sampang, Madura membuat layangan keranda mayat untuk membangun kesadaran masyarakat.
Aibtu Hoirul Anam memilih berbaur dengan petani garam agar masyarakat tidak antipati dengan polisi.
Dengan replika keranda bertuliskan tidak patuh prokes ini diharapkan dapat membangun kesadaran masyarakat, khususnya petani garam, bahwa pandemi masih berlangsung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.